Inilah area persawahan nan hijau di Kampung Sabin.
Eits, jangan keliru ya.
Meski suasananya seperti di Ubud, Bali,
Lokasi wisata yang satu ini berada di Desa Sendang Jawa,
Kecamatan Dukuh Puntang, Cirebon, Jawa Barat.
Pihak pengelola memang sengaja mengemas Kampung Sabin ini.
Dengan berbagai ornamen dan desain.
Layaknya suasana di kampung-kampung yang berada di Pulau Bali.
Tujuannya gak lain dan gak bukan.
Adalah untuk mengakomodir wisatawan yang ingin menikmati suasana Pulau Dewata.
Tetapi memiliki berbagai keterbatasan.
Seperti pembatasan perjalanan di tengah pandemi,
Jarak ke Bali yang cukup jauh.
Tiket masuknya murah meriah.
Cukup membayar Rp20.000 untuk hari biasa.
Dan Rp30.000 saat akhir pekan.
Ditambah kupon makanan ataupun minuman.
Pengunjung bisa menikmati seluruh spot yang bersuasana Bali di Kampung Sabin.
Viral.
Oh gitu. Nuansanya.
Coba coba kembali ya.
Jadi langsung Ke Bali belum.
Sini. Wah, buah stroberinya sudah
Siap petik dan segar-segar ya. Ini dia.
Desa Wonokerto,
Probolinggo, Jawa Timur. Ya,
Kebun seluas 250 meter ini cocok banget untuk Anda yang suka berwisata sambil memetik buah.
Manis asam segar khas stroberi makin nikmat dicicipi sambil memanjakan mata.
Melihat Gunung Bromo dengan cuaca yang sejuk.
Rasanya sih seneng, Mas, gitu. Jadi ngelihat gunung.
Terus juga sambil metik stroberi di kawasan Wonokerto.
Kenapa stroberi mulai bermunculan? Ya?
Karena stroberi sendiri itu sangat cocok di Bromo.
Baik itu suhunya, dengan tanahnya juga cocok.
Cukup membayar Rp50.000, pengunjung bisa menikmati buah stroberi khas Gunung Bromo sepuasnya.
Tapi ingat, tetap jaga protokol kesehatan ya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.